Oke, di segmen ini kita akan bicara mengenai wacana masuknya GBHN.
Atau dibangkitkannya kembali GBHN dan juga rencana amandemen konstitusi.
Nah, selain mengenai itu, fraksi Partai Golkar di MPR.
Kemudian mengisyaratkan sudah ada dua nama yang diusulkan sebagai calon ketua MPR dari Partai Beringin.
Selain persoalan ketua MPR yang juga masih menjadi ya realitas politik yang menarik untuk dibahas.
Partai Golkar juga belum memutuskan sikap terkait usul PDI Perjuangan.
Dan beberapa partai lain tentunya untuk menginginkan adanya amandemen terbatas terhadap konstitusi kita.
Dan menghidupkan kembali garis-garis besar haluan negara.
Perihal syarat PD Perjuangan yang menginginkan adanya amandemen terbatas konstitusi.
Dan menghidupkan kembali GBHN, fraksi Partai Golkar menilai tidak ada masalah.
Golkar akan sepakat jika seluruh elemen masyarakat dan partai koalisi menyetujui usulan tersebut.
Jika amandemen itu terwujud, masyarakat tidak perlu.
Khawatir terkait wacana perpanjangan masa kerja presiden.
Dan fungsi MPR dalam memilih presiden dan wakil presiden karena hal itu tidak akan terjadi.
Golkar sejak dari awal ya, memposisikan bahwa.
Pasca amandemen Undang-Undang Dasar ini ada satu hal.
Ya memang penting dan perlu.
Yaitu garis-garis besar daripada haluan negara.
Wacana tentang garis-garis besar haluan negara ini memang.
Ya.
Golkar itu selalu terbuka tentang implementasi pelaksanaan sidang MPR.
Yang namanya konteks amandemen.
Golkar itu tidak anti.
Kita selalu terbuka, tapi prosesnya karena ini konstitusi.
Harus melibatkan semua elemen publik.
Oh penting, penting sekali.
Contohnya ya, bagaimana arah pembangunan nasional ke depan.
Karena ada yang rawan, kalau tidak ada garis-garis besar daripada haluan negara.
Terjadi perubahan rejim.
Tapi GBHN ini akan menjadi arah.
Sementara itu, pakar hukum tata negara Refli Harun.
Yang sebentar lagi akan ada di layar Anda.
Menilai tidak ada urgensinya jika fraksi PDI Perjuangan.
Menginginkan adanya amandemen terbatas dari konstitusi.
Dan menghidupkan kembali garis-garis besar haluan negara.
Pasalnya dikhawatirkan rencana itu dapat membuka pintu masuk.
Bagi lembaga lain untuk meminta penguatan institusinya.
Refli berpendapat wajar jika ada kekhawatiran rencana tersebut akan ditunggangi oleh pihak tertentu. Senada dengan

dengan pihak tertentu

Imbauan moral semata.
saya tidak setuju bisa setuju kalau par titmanya jelas

Tidak menulis itu berarti dia tidak punya ide biasanya. Nah, tadi saya bilang gitu lah. Tadi dan kemudian Pak Julba. Kita membuat GBHN.
Dalam konstruksi yang sekarang bagaimana?
Kalau konstruksi sebelum perubahan undang dasar itu beda sistem yang sangat mendasar.
Sekarang ini kalau kita menambahkan kewenangan MPR membentuk GBHN.
Apakah implikasi pelanggaran GBHN itu juga akan berimplikasi pada pemberhentian presiden?
Nah, kalau hanya landasan moral saja, lalu untuk apa?
Oke, kalau hanya landasan moral saja lalu untuk apa itu kata mantan Ketua MK Hamdan Zulfa?
Nah, setelah lama tidak terdengar kalimat garis-garis besar haluan negara.
Serasa bangkit dari tidurnya yang panjang.
Saya nggak mau bilang dikubur karena memang nggak tahu apakah dikubur atau tidak.
Tapi paling tidak GBHN telah tidur panjang setelah reformasi.
Belum bangun benar, tapi banyak pihak yang tengah mencoba membangunkannya.
Sementara ada yang lain.
Mungkin sebagian masyarakat sipil yang merasa agak trauma lalu berpikir sebaliknya.
Atau mungkin merasa hal itu tidak banyak gunanya.
Bagaimana kita melihat hal ini, seberapa besar urgensinya pembuatan GBHN yang otomatis harus melalui amandemen konstitusi?
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama Zuhairi Misrawi, politikus PDI Perjuangan.
Gusmis, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Bang Refli Harun yang tadi tertunda kalimatnya.
Nanti kita akan tanya langsung pakar hukum tata negara.
Bang Refli, thank you sudah datang.
Sengaja kita simpan tadi pernyataan Anda supaya.
Diulang di sini supaya surprise tadi katanya ya.
Saya mau tanya ke PD Perjuangan ini yang agak beberapa waktu terakhir rasanya GBHN mencoba dibangunkan.
Kalau ibaratnya bangun pagi nih jendelanya sudah dibuka, sudah mulai bikin kopi, aroma kopinya sudah terasa gitu.
Dan mencoba untuk dibangunkan.
Kenapa PDI Perjuangan kemudian kembali memunculkan wacana untuk ayo dong sama sama kita perkuat.
Serius nih kita bikin GBHN lagi dan kita amandemen konstitusi kita.
Apa urgensinya, Gusmis?
Ya, kalau kita lihat ini merupakan refleksi bersama dari terutama Ibu Ketua Umum selalu mengatakan kepada kami bahwa negara ini harus dibangun di atas paradigma, di atas gagasan, konsepsi yang jelas.
Karena perjalanan setelah reformasi kita melihat bahwa seolah-olah.
Setiap pemimpin dari presiden, gubernur, bupati, wali kota itu mempunyai visi masing-masing yang kadangkala tidak sinkron.
Antara visi yang di atas dengan visi yang di bawah.
Sehingga kemudian dengan mengatasnamakan pemimpin pilihan rakyat langsung kemudian terjadi benturan benturan mungkin ya.
Dalam beberapa hal, maka oleh karena itu Ibu Ketua Umum selalu mengatakan bahwa saatnya untuk menghidupkan kembali GBHN.
Garis-garis besar haluan negara sehingga seluruh pemimpin eksekutif dari presiden, gubernur, bupati dan wali kota, bahkan mungkin juga camat dan kepala desa mempunyai satu paradigma yang sama tentang.
Arah Indonesia di masa yang akan datang.
Itu juga kami dengar dalam pertemuan terakhir menjelang Kongres, Ibu Ketua Umum menegaskan bahwa perlunya untuk menghidupkan kembali GBHN.
Seberapa serius Gusmis ide ini apa namanya bisa direalisasikan?
Dengan konstelasi dan sistem politik ketatanegaraan.
Kalau kita melihat, kita tidak tahu secara kertanegara nanti Saudara Refli menjelaskan ahlinya.
Tapi kalau kita melihat psikologi.
Kejiwaan dari partai-partai politik yang ada.
Dan kami melihat beberapa fraksi yang lain juga mempunyai satu kegelisahan yang sama.
Satu kehendak yang sama untuk negara ini dibangun di atas satu konsepsi garis besar haluan negara yang jelas.
Misalnya dalam 50 tahun yang akan datang.
Jangan sampai kemudian pemimpin hanya dipilih kan.
Bisa dipilih selama dua kali.
Setelah itu berubah lagi.
Misalnya yang paling penting kan paradigma keindonesiaan.
Kebetulan kita punya Presiden Jokowi sekarang yang membangun tidak hanya Jawa.
Membangun luar Jawa.
Walaupun itu ya mungkin tidak menguntungkan secara politik.
Tapi siapa tahu nanti ketika diganti pemimpinnya.
Lalu kemudian visi ini berubah kembali dengan pertimbangan elektoral kan.
Karena efek dari pemilihan langsung ini.
Ada satu apa.
pertimbangan elektoral yang dibangun di situ.
Maka oleh karena itu supaya tadi dikatakan arah pembangunan dalam 50 tahun.
Tahun yang akan datang itu jelas.
Tujuannya itu jelas.
Maka Ibu Ketua Umum selalu menegaskan bahwa perlunya kita untuk menghidupkan kembali.
Garis garis besar haluan negara.
Dan PDI Perjuangan tentu sangat serius dengan ide ini.
Sangat serius dan sudah mendapatkan respon yang cukup baik.
Di internal atau di internal pasti.
Dari partai beberapa fraksi, kalau beberapa fraksi kalau tidak salah sejak 2 tahun terakhir sudah ada diskusi-diskusi di berbagai daerah bahkan.
Yang respon dan sambutannya sangat positif untuk menghidupkan kembali GBHN.
Dengan kondisi saat ini sebelum nanti ke Bang Refli untuk mengolah masakan ini dengan baik.
Seberapa urgent Gusmis kalau melihat kondisi saat ini?
Sustainability, kemudian perbedaan.
Seberapa urgent ide penentuan sesuatu?
Gbhn ini harus dilakukan, harus ditetapkan?
Dan apakah ini hanya di level presiden atau sampai ke level level bawah?
Urgen sekali menurut saya karena kita melihatkan satu keriuhan ya.
Kegaduhan yang ada itu kan sepertinya tidak ada arahnya.
Maka ketika kemudian arah pembangunan ini jelas.
Ketika muncul perdebatan di ruang publik, maka perdebatan itu mempunyai arah dan tujuan yang jelas.
Kita berharap dengan GBHN nanti itu kita sebagai sebuah bangsa itu punya mimpi yang sama tentang Indonesia seperti apa.
Oke, jadi urgensinya seperti itu.
Mimpinya seperti itu, tataran teknis tentu saja nanti kita akan bahas lebih detail lagi.
Kemudian apakah ini punya implikasi pada demokrasi dan tata negara, kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Sebelum, oke, saya akan tanya ke Bang Refli.
Tapi sebelum Bang Refli menjawab, seberapa mungkin mimpi Gusmis dan teman-teman di PD Perjuangan itu bisa terwujud?
Saya mau kasih pertanyaan yang simpel saja.
Tadi urgensinya katanya sangat urgent dengan kondisi saat ini.
Kemudian perlu sekali ada arahan yang jelas dari level pusat sampai ke level bawah untuk paling tidak mengamankan arah kebijakan.
atau arah pembangunan
Pembangunan kita.
Menurut Anda urgensi itu sama nggak dengan teman teman yang mengusulkan ini?
Ya, kalau dibilang urgensi ya urgent tetap ya.
Pengertian gini, semacam state guidelines itu ya urgent ya.
Kita kan harus ada satu kesatuan ya.
Baik di pusat maupun di daerah terhadap program program pembangunan dan lain sebagainya.
Tapi jawabannya apakah GBHN itu kan persoalannya.
Jadi saya tidak menolak ide untuk memberikan guidelines kepada daerah juga.
Tetapi konsekuensinya kalau menghidupkan GBHN seperti zaman dulu ya.
Maka kemudian ada beberapa pertanyaan.
Pertama ya, kenapa dulu GBHN itu ditetapkan oleh MPR?
Karena MPR itu adalah lembaga yang merupakan penjelmaan rakyat.
Dia bukan perwakilan, tapi menjelma, penjelmaan rakyat.
Jadi kalau malaikat menjadi manusia tetap.
Nah, ini dia rakyat menjelmanya di MPR.
Jadi kuat sekali ya.
Karena itu dia dianggap rakyat itu sendiri.
Dia punya legitimasi tidak hanya membuat GBHN tapi juga memilih presiden dan wakil presiden ya dan lain sebagainya.
Dan semua lembaga lembaga yang ada bermuara ke MPR pertanggungjawabannya.
Nah, sekarang paradigma kita kan nggak begitu lagi.
Paradigma kita sudah bergeser dari supremasi MPR ke supremasi konstitusi.
MPR itu hanya lembaga yang.
Sederajat saja dengan DPR, DPD, Presiden, dan lembaga lembaga utama lainnya.
Karena itulah ketika MPR membuat guidelines ya.
Maka pertanyaan berikutnya adalah.
Itu produk itu nanti letaknya di mana dalam hirarki perundang undangan.
Kalau dia kemudian dilanggar, apa sanksi pidananya, sanksi administratifnya, dan sanksi politiknya.
Kalau dia tidak punya sanksi apa apa, cuma sekedar katakanlah imbauan moral.
Wah, ada banyak sekali imbauan moral yang ada.
Tap tap MPR dulu kan tentang etika kehidupan berbangsa bernegara itu masih hidup semua.
Dan sudah lebih dari cukup itu ya?
Nah, karena itu perlu dipikirkan desain ketatanegaraan kita ini mau ke mana.
Kalau desain ketatanegaraan kita tetap check and balances, kan begitu.
Maka yang kita tuju adalah sesungguhnya adalah legislatif yang kuat harusnya.
Semacam GBHN ini bisa saja dibuat melalui produk legislatif.
Misalnya ya undang-undang tentang garis garis besar haluan negara.
Jadi levelnya undang-undang saja gitu.
Dan undang-undang itu bukan berarti.
Ya itu mengikat juga kan punya.
Produk yang ecek ecek.
Karena di dunia mana pun di dunia ini kan undang undang itu adalah produk tertinggi justru.
Produk yang merupakan concern by the people.
Dan ingat, undang undang itu bisa dibuat oleh tiga lembaga.
Ada lembaga presiden ikut, DPR dan DPD. Kalau
Kalau produk MPR itu hanya DPR dan DPD saja yang membuat.
Ini salah alamat sebenarnya kalau kita menyoroti GBHN itu kepada MPR.
Kita bertanya kepada MPR dan orang-orang MPR yang kemudian.
Saya ingin menghargai idenya dulu ya.
Tapi bagaimana cara menyalurkan idenya.
Nah, ya kan.
Idenya ya baik ya.
Tapi menyalurkan idenya itu kan harus fix di dalam sistem ketatanegaraan kita.
Yang sudah bergeser secara paradigmatik.
Jadi MPR tidak lagi begini.
Tapi begini sama lembaga negara lainnya.
Karena itu produk MPR pun misalnya harus bisa di challenge.
Kan tidak ada produk yang tidak bisa di challenge sekarang ini.
Termasuk nanti kalau ada GBHN versi.
Parlemen baru Contoh misalnya.
bagaimana kalau gbhn bertentangan dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh
Lalu bagaimana kalau GBHN nanti dilanggar misalnya?
Kan ada beberapa persoalan persoalan.
Apakah MK misalnya sebagai the guardian of the constitution, penjaga konstitusi.
Bisa membatalkan GBHN.
Karena dianggap bagian dari tertunda GBHN itu adalah bertentangan dengan undang-undang dasar.
Jadi saya kira kompleksitasnya itu.
Banyak, tidak sesederhana.
Lalu kemudian serahkan kepada MPR.
MPR membuat itu.
Dan sudah selesai.
Mimpinya menurut Anda bagus dan perlu urgensi.
perlu dengan kondisi sekarang namun
Cuma memang harus fix dengan pilihan sistem ketatanegaraan yang sekarang sudah kita pilih.
Jadi problemnya hanya di ketatanegaraan.
Di mana ini ditempatkan, siapa yang membuat?
Bukan maksudnya secara fungsional.
Secara fungsional ini bisa diterima.
Tapi sistem ketatanegaraan kita tidak lagi bisa mengadopsi ada lembaga yang supreme ya.
Lembaga yang membuat guidelines kepada semua lembaga lembaga lainnya.
Berarti dengan sistem sekarang tidak akan mungkin ada.
Bisa dengan undang-undang kalau sistem sekarang. Oke. Dan itu
Karena undang-undang itu mengikat tidak hanya eksekutif, tapi juga lembaga bahkan dirinya sendiri.
Buat para pengusul terutama.
Pdi Perjuangan dan teman teman di parlemen lain.
Masalah nggak jika memang ini kemudian nanti hanya level undang undang?
Atau memang ingin mewujudkan GBHN seperti yang kita bayangkan pada zaman Soeharto dulu?
Ketika Soeharto atau presiden itu sebagai mandataris MPR.
Jadi menarik sekali tadi apa yang disampaikan oleh Saudara Refli.
Bahwa sebenarnya secara substansial ide untuk menggulirkan kembali GBHN itu sangat dimungkinkan.
Tetapi mekanismenya, instrumennya berbeda.
Tetapi dibalik gagasan kenapa MPR itu.
Yang pertama adalah kita melihat bahwa ini adalah lembaga yang makomnya itu adalah permusyawaratan.
Di mana itu melalui proses musyawarah yang konsensus bersama.
Tidak ada voting di situ.
Dan moralitasnya itu moralitas konstruktif, kira-kira begitu.
Membangun Indonesia ke depan gitu.
Terus yang kedua, kenapa memang tujuannya nanti kita ingin mungkin sekarang yang muncul adalah amandemen terbatas gitu.
Bagaimana kemudian GBHN itu bukan hanya sekedar menjadi undang undang.
Tetapi dia menjadi bagian yang inherent dalam konstitusi kita.
Sehingga ketika orang melihat GBHN itu wajah konstitusi kita.
Yang di dalamnya ada mimpi dan harapan.
Jadi justru termanifestasi dalam konstitusi.
Sehingga ikatannya lebih mengikat gitu maksudnya.
Dalam undang-undang tidak agak kurang.
Sebenarnya rasanya kan sama, punya dampak hukum dan mengikat semua.
Pilihannya sekarang kalau memang si Refli.
Tapi dalam pikiran kami kita ingin GBHN itu menjadi ruh jiwa yang hidup dalam konstitusi kita gitu.
Jadi apa namanya konsekuensinya jika memang nanti GBHN-nya dianggap sudah tidak relevan lagi dengan kondisi ini?
Kan 5 tahun, 10 tahun mungkin.

Jika memang nanti tidak relevan lagi dengan kondisi pada saat itu.
Amandemen konstitusi akan dimungkinkan lagi untuk dirubah.
Dan GBHN akan kemudian.
Iya, karena itu kan konsensus bersama.
Dari anggota MPR, dari partai partai politik dan tentu DPD.
Maka itu nanti melihat konteksnya.
Tapi sekarang kenapa harus MPR?
Karena kita ingin supaya itu menjadi jiwa.
Dan roh dari konstitusi kita.
Rasanya kalau masuk ke dalam batang tubuh konstitusi kita kayak lebih berasa gitu.
Padahal kalau tadi kata Anda undang undang juga punya dampak atau pengikatan yang sama juga kemudian.
Iya, masalahnya begini, ada dua hal ya.
Ada persoalan yang kita belum move on melihat MPR itu ya.
Jadi MPR itu masih dilihat sebagai lembaga tertinggi.
Sebagai lembaga supreme, lembaga permusyawaratan.
Padahal kalau kita bicara permusyawaratan itu.
Kan tidak hanya soal lembaganya.
Tapi itu adalah cara kita berdemokrasi ya.
Kita berdemokrasi kan tidak hanya langsung voting.
Tapi kita bermusyawarah, mufakat.
Kalau gagal baru voting.
Kan begitu cara bermusyawarahnya.
Yang kedua, memang ada gejala psikologi bahwa seolah olah kalau dia masuk konstitusi jauh akan lebih kuat, kan begitu.
Tapi tadi sekali lagi saya katakan persoalannya adalah.
Bangunan sistem ketatanegaraan kita itu tidak mengadopsi itu.
Kalau misalnya dikatakan MPR punya kewenangan membuat garis garis besar daripada haluan negara.
Kalau dulu kan begitu.
Bisa begitu ya.
Oke, dia buat.
Katakanlah banyak sekali dia buat.
Setebal segini seperti yang kemarin.
Itu guidelines pemerintah ya.
Sebut hankam untuk guidelines pemerintah.
Lalu kemudian pemerintah menjalankan pemerintahannya.
Kepala-kepala daerah menjalankan pemerintahnya.
Dan dia tidak patuh sama GBHN.
Apa konsekuensi sanksi hukumnya?
Kalau sanksi hukumnya kemudian MPR bisa memecat presiden secara langsung tanpa proses konstitusional yang lain seperti impeachment.
Maka itu sama saja menempatkan MPR kembali sebagai lembaga supreme tertinggi.
Dan itu tidak sesuai dengan paradigma check and balances dalam pemilihan langsung.
Itu konsekuensi logis dari mimpi untuk menempatkan dalam konstitusi.
Tapi kalau misalnya dia tidak punya mekanisme enforcing mekanismenya ya menegakkan aturan ini.
Nggak ada gunanya.
Apakah dalam undang undang biasa saja presiden atau eksekutif baik di tingkat pusat dan daerah itu bisa mengabaikan apa yang sudah ditetapkan oleh teman teman di parlemen?
Atau butuh konstitusi?
Undang undang itu tidak boleh diabaikan.
Kan undang undang itu ada tiga elemen.
Ada sanksi administratif, ada sanksi politik, ada sanksi pidana, kan begitu.
Kalau kita melanggar undang-undang.
Kalau pidana jelas tuh urusannya penegakan hukum polisi, jaksa dan lain sebagainya.
Memang yang agak susah itu politik dan administratif.
Kalau politik itu kan tergantung konstelasi politik yang ada.
Kan Presiden Jokowi dianggap banyak melanggar macam macam kan.
Melanggar sila keberapa dan lain sebagainya.
Tapi kan konstelasi politik kan harus mengkonfirmasi hal itu.
Kalau sanksinya administratif, administratur tertinggi di republik ini adalah presiden.
Siapa lagi yang mau memberikan sanksi?
Kalau menteri bisa diberikan sanksi administratif, diberhentikan kan misalnya.
Atau sanksi ya presiden tidak memberikan kepercayaan sementara dan lain sebagainya.
Tapi kalau sudah presiden, siapa yang akan memberikan sanksi?
Kalau sanksi itu diberikan oleh DPR atau MPR, itu namanya bukan sanksi administratif, itu politik.

Kalau sudah urusannya politik.
Itu sudah urusan paradigma bernegara.
Sejauh mana kewenangan MPR bisa memecat presiden kan.
Nah, itu kemudian sanksi ini menjadi penting.
Bayangan Anda kalau misalnya tidak.
Tidak ada enforcing mechanismnya, saya kira berat jadinya.
Bayangan Anda dari mimpi atau bayangan dari teman-teman yang ingin mewujudkan kembali GBHN ini.
Ada sanksi yang nanti ujungnya pada impeachment seperti yang dibayangkan.
Saya membayangkan mereka itu berpikir bahwa setelah membuat guideline seperti itu.
Lalu kemudian nanti akan ada semacam enforcing mechanismnya. Nah, misal ya, saya membayangkan enforcing mechanismnya.
Misalnya kalau kepala daerah yang melanggar.
Maka kemudian menteri dalam negeri atau presiden bisa memberikan sanksi.
Mungkin begitu kan?
Bagaimana kalau presidennya yang melanggar?
Ini yang menjadi persoalan.
Sumber utamanya bisa jadi pelanggaran itu adanya di presiden.
Sebelum kita hal hal seperti itu.
Dipertimbangkan nggak bahwa tidak semudah mimpi untuk mewujudkan GBHN yang kita bayangkan.
tapi ada hal teknis dan paling penting adalah mengatasi kebenaran

Demokrasi yang baru mungkin yang.
Iya, memang ini menarik sekali masukan dari saudara Refli ya.
Karena sekarang masih dalam proses diskusi perencanaan di ruang publik.
Hal hal seperti ini mungkin masih akan memperkaya wacana soal GBHN itu.
Tetapi menurut saya memang sekarang itu kita berpikir bahwa negara ini harus punya arah yang jelas lah.
Soal enforcing, mari kita pikirkan.
Forensik juga penting karena ini yang kemudian mengikat dan memaksa orang-orang yang ditugasi.
Untuk bisa melaksanakan apa yang telah.
Karena bagaimanapun kita juga bisa memahami enforcing itu adalah tekanan dari publik.
Bahwa publik akan menekan kalau pemimpin seorang presiden di suatu masa tidak melaksanakan GBHN.
Maka enforcingnya ya itu dari masyarakat.
Nah, dari masyarakat ini kan juga kemudian enjoy lagi.
Ini sangat sangat bingung kita bagaimana.

Ada problem demokrasi yang juga dibicarakan oleh masyarakat sipil.
Ini kita akan bahas di segmen berikutnya.
Bagaimana kemudian jika nanti apa yang ditetapkan oleh teman teman di parlemen itu.
Tidak sesuai dengan visi presiden yang dipilih langsung punya legitimasi oleh rakyat. Itu.
Itu kita akan bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Oke, kita tadi sudah membahas bagaimana plus minusnya dan mungkin atau tidaknya secara tata negara dan fungsi hukum.
Bahwa ide dan mimpi yang Bang Refli tadi katakan baik mimpinya, oke dan relevan, urgen untuk kondisi saat ini.
Tapi bagaimana dengan konteks demokrasi sendiri?
Dengan konteks demokrasi saat ini di mana ada pemilihan langsung, di mana presiden punya legitimasi penuh dari rakyat.
Dan rakyat memilih presidennya atau pemimpinnya.
Pemimpinnya dari level atas sampai level bawah karena visi politiknya.
Karena mimpi yang dia jual, karena program yang dia jual.
Bagaimana kemudian mematchkan visi presiden ini dengan apa yang sudah ditentukan oleh teman teman di MPR?
Ini bagaimana mengawinkannya ini Gusmis?
Ya, saya kira tidak sulit.
Pada akhirnya kan semua orang akan melihat bagaimana calon presiden atau calon gubernur.
Atau calon bupati dan wali kota itu memaknai GBHN.
Bagaimana membreakdown GBHN dalam program-program yang membawa kemaslahatan bagi rakyat.
Merujuk kepada GBHN.
Persis. Jadi ada tiga calon presiden, tiga-tiganya merujuk pada batang yang sama. merujuk bagaimana memahami
Bagaimana supaya GBHN itu betul-betul dibumikan, dioperasionalkan.
Justru itu lebih menarik daripada setiap calon pemimpin mengusung agendanya masing-masing.
Bukannya positioning dan diferensiasi program, visi, Nanti akan.
Kelihatan, akan kelihatan.
Jadi lebih sumir.
Ideologinya akan kelihatan di situ, kemudian bagaimana menerjemahkan programnya karena setiap partai politik mempunyai kekhasan.
Dan itu menarik sekali ketika kemudian GBHN itu menjadi satu visi kita bersama dalam berbangsa dan bernegara.
Bagi Anda ini seperti memakaikan baju yang kesempitan nggak untuk calon presiden atau calon pemimpin eksekutif?
Kayak semacam menyandra untuk memastikan bahwa Anda harus pakai referensi yang ini loh, bukan referensi yang lain.
Tadi kita sudah bicara kompleksitas hukum tata negaranya ya. Nah,
Saya ingin bicara tentang realitas politik dan sejauh mana isi dari GBHN itu ya.
Yang kita belum tahu ini, itu GBHN nanti isinya seperti apa? Apakah isinya seperti GBHN zaman dulu?
Di mana strategi pembangunan lalu kemudian tahap tahap pembangunan itu ditentukan.
Contoh misalnya, Pak Jokowi kan bicara mengenai bahwa saat ini melanjutkan pembangunan infrastruktur visinya.
Lalu kemudian membangun sumber daya manusia. Kan.
Itu yang dia janjikan dan dia pidatokan.
Kalau tiba tiba MPR membuat yang lain misalnya, ya kan, kan menjadi persoalan.
Karena tidak matching antara yang dikampanyekan dengan yang dibuat.
Nah, memang akan dibilang itu kan GBHN yang dibuat oleh MPR zaman dulu misalnya.
Ini kan 2019 dibuat 2014.
Tapi katakanlah kita tarik sekarang, kan nggak bisa kemarin kan.
Kita tarik sekarang, katakanlah nanti 2019 MPR baru ini dilantik.
Nah, dia membuat GBHN. Berapa lama GBHN dia buat secara teknis?
Kedua, apakah GBHN itu akhirnya menyesuaikan dengan visi dan misi presiden?
Kan terbalik, terbalik-balik jadinya. Iya, man dalam.
Dalam nafas demokrasi mana yang harus menyesuaikan menurut anda?
Nanti 2024 kan presiden duluan yang kampanye.
Kemudian akan muncul lagi kelompok yang membuat GBHN.
Nah, jangan-jangan GBHN itu selalu menyesuaikan pada kehendak presiden.
Akhirnya ya kita tidak membuat sebuah guidelines yang sustainable sesungguhnya.
Karena itu menurut saya apa ya?
Kalau membuat guideline seperti itu, menurut saya memang harus pertama less politik ya.
Jadi betul-betul disiapkan betul oleh sebuah tim think tank ya.
Lalu kalau konsepnya sudah selesai.
Baru kemudian dikasih baju.
Apakah bajunya undang-undang, apakah bajunya ketetapan MPR, itu kan soal baju.
Yang penting adalah dia tidak boleh mengikuti dinamika politik sehari hari kalau kita bicara sustainability.
Kalau seandainya itu yang terjadi.
Cuma harus ada yang namanya flexibility juga.
Tidak boleh mengikat presiden.
Sebagai contoh misalnya, ini GBHN sudah menentukan Anda tidak boleh pakai strategi pembangunan meningkatkan sumber daya manusia.
Harus pertanian, sekarang begitu.
Misalnya seperti itu, itu kan mimpi-mimpi Orde Baru seperti itu kan.
Berat sekali akhirnya.
Makanya kemudian memang ada soal ketatanegaraan.
Ada soal sejauh mana, seteknis mana GBHN itu mengatur sehingga dia tidak mengikat kaki presiden yang dipilih.
Kalau bajunya kelonggaran maka akan terjadi GBHN yang sangat normatif dong apa yang terjadi.
Ya itulah persoalannya.
Jadi kan kalau dibikin normatif tidak ada enforcing mechanism-nya.
Maka dia seperti kitab suci, nanti sanksinya di akhirat.
Kalau dia terlalu ketat ya, seperti undang-undang teknis.
Maka kemudian presiden tidak bisa bergerak ke mana mana.
Padahal dia punya visi sendiri, punya janji sendiri kepada masyarakat.
Nah, dalam konteks demokrasi mana yang relevan, Bang?
Kalau saya mau jalan keluar, jalan keluarnya begini, mengawinkan.
Namanya kadang-kadang kan tidak ideal.
Iya, kompromi harus ada tuh.
Yang namanya presiden, DPR, DPD dan sekaligus MPR berarti mereka.
Kan dilantiknya pada bulan Oktober 2019 ini sama dilantiknya.
Kalau mereka mau membuat guidelines yang sustainable, bikin aja.
Triangle ini, DPR, DPD berarti MPR kan, kemudian plus presiden.
Membuat konsep bersama tentang bagaimana arah pembangunan ke depan.
Seperti membuat undang-undang, nggak ada bedanya.
That's okay. Tapi nanti dulu bajunya jangan diomongkan.
Supaya nggak ada resistensi ya.
Lalu kemudian ini kita bikin arah pembangunan ke depan 25 tahun ke depan.
Nah, nanti bajunya itu baru kita diskusikan.
Apakah masih mungkin membuat dalam ketetapan MPR?
Karena mengingat ketetapan MPR tersebut sudah tidak diproduksi lagi.
Tapi masih ada dalam hierarki perundang undangan.
Apakah akhirnya pilihannya sudahlah undang-undang saja?
Tapi undang-undang tentang arah pembangunan atau garis-garis besar haluan negara.
at least sebenarnya kita sudah punya undang undang nomor dua puluh lima tahun dua ribu empat
Tahun 2004 tentang sistem perencanaan pembangunan nasional.
Ada RPJMD.
Makanya kita lihat, ya kan?
Apa yang kurang dari RPJP dan RPJM itu?
Apakah unsur ideologisnya, ya kan?
Apakah unsur hal hal yang lainnya yang lebih teknikal dan kemudian implementasi.
Tapi kalau misalnya sama saja isinya.
Ya maka yang harus di reinforcing harusnya ya undang-undang tentang.
Rancangan pembangunan jangka panjang ini.
Kalau kita tadi pakai kacamata, apakah ini menyandra presiden, gubernur, wali kota, bupati atau tidak?
Apakah ini juga menyandra rakyat nggak yang memilih?
Yang punya hak legitimasi memilih dengan kebebasan.
Saya katakan tadi kan ada triangle yang membuatnya.

Dalam itu. Dalam triangle tersebut, kalau misalnya bentuknya undang-undang kan begitu.
Presiden kan punya hak veto dalam tanda kutip ya.
Bisa menolak rancangan undang undang kalau tidak cocok dengan visi dan misi dia.
Tapi kalau bentuknya ketetapan MPR, nah di situlah presiden menyerah.
Karena presiden tidak ikut jadinya.
Tapi kan presiden bisa mengatakan sama rakyat.
Saya tidak bertanggung jawab terhadap GBHN yang dibuat MPR.
Karena itu tidak sesuai dengan visi dan misi saya misalnya.
Apalagi tidak ada hukuman atau sanksi yang mengikat betul.
Lalu kemudian tiba-tiba MPR mau mengancam presiden.
Kalau enggak saya ancam, saya pecat loh.
Nggak ada di dalam konstitusi kita bahwa bisa dipecat karena melanggar GBHN.
Kecuali ada perubahan yang baru ini.
Dan itu mengembalikan lagi derajat MPR sebagai lembaga tertinggi.
Itu penting. Ada kekuatan moral atau kekuatan hukum yang lebih tinggi di atas presiden.
Di luar hukum MPR gini.
Apakah ini jadi tataran teknis yang kemudian memang perlu sekali untuk dilakukan, Gusmis?
Untuk mewujudkan mimpi PDI Perjuangan dan teman-teman.
Kita ingin sebenarnya dalam paradigma kami bahwa ada GBHN.
Lalu kemudian konstitusi kita menjadi konstitusi yang hidup.
Yang itu akan menjadi pedoman kita.
Bahasa guidance kita.
Petunjuk negara ini mau ke mana begitu.
Nah, maka saya melihat bahwa pada akhirnya prosesnya ini harus kita lihat.
Tadi saya setuju sekali kalau DPR, MPR, eksekutif, presiden, lalu kemudian DPD.
Saya kira juga masyarakat ya.
Ada ormas di situ.
Marilah kita menyerap mimpi mimpi kita ya tentang Indonesia.
Bagaimana 50 tahun yang akan datang.
Tahun yang akan datang.
Jadi ini melibatkan banyak sektor, banyak.
Saya kira semakin prosesnya melibatkan banyak pihak, itu hasilnya akan sangat baik.
Lalu kemudian mari kita melihat bajunya itu seperti apa.
Tapi amandemen konstitusi menjadi suatu hal yang tidak bisa dipungkiri atau tidak bisa dilewati.
Baju yang dipikirkan teman-teman yang ingin menggagas apa?
kan mereka yang punya palu
Sama tanda tangan.
Ya, sejauh ini yang kita pikirkan adalah amandemen terbatas itu.
Tapi tadi Gusmis juga merasa bahwa tidak hanya parlemen.
Bahwa orang-orang yang duduk di parlemen yang kemudian punya kuasa untuk menentukan apa yang terjadi.
dan prosesnya sekarang sedang berlangsung sejak tahun dua ribu enam belas
Di mana MPR sudah melakukan semacam diskusi diskusi dengan berbagai kalangan kampus di berbagai daerah tentang menyerap aspirasi tentang GBHN ini.
Kalau kita refleksikan pada apa yang terjadi di parlemen misalnya gini kan.
Apa yang dilakukan di fraksi, apa yang dilakukan di komisi oleh fraksi misalnya.
Itu perpanjangan tangan DPP.
Bahwa apa yang kemudian dilakukan oleh menjadi suara anggota DPR.
Yaitu suara partai, suara fraksi, suara DPP.
Bagaimana meyakinkan bahwa parlemen nanti yang akan kita serahi tugas untuk membuat suatu hal yang sangat penting untuk bangsa ke depan.
Itu tidak dibuat berdasarkan faktor tadi.
Atau dibuat dari tataran.
Banyak yang mengatakan politik kita.
Dikuasai oleh segelintir dan dikonsensuskan oleh beberapa orang saja.
Ini persoalan terbesar kita.
Terus terang aja.
Dalam sistem pemerintahan presidensil kita adalah partai terlalu dominan.
Padahal dalam sistem pemerintahan presidensil harusnya kekuasaan presiden dan legislatif itu kekuasaan yang seimbang, check and balances.
Jadi DPR itu adalah lembaga kontrol.
Lembaga pengawas untuk mengawasi eksekutif.
Nah, di kita ini karena.
Kuatnya dominasi elit elit partai politik.
Maka individual performance anggota DPR itu tidak bisa tampak.
Padahal kita tahu misalnya Obama misalnya.
Ketika dia mau menggolkan rancangan undang undang.
Bahkan dia harus melobi anggota DPR dari Partai Demokrat sekalipun.
Kan begitu sampai dia menunda.
Kalau di sini nggak mungkin ya?
Berbeda dengan keputusan fraksi ketua umum.
Nah, karena itulah kemudian orang mengatakan ini presidensil rasa parlementer.
Sehingga orang bicara tentang.
Penguasaan mayoritas DPR, oposisi dan lain sebagainya.
Karena melihat perilaku politik yang begini.
Pemerintahan itu tidak bisa jadi check and balances.
Padahal dengan check and balances seperti ini.
Walaupun ya seluruh anggota DPR menolak kebijakan presiden misalnya.
Kan presiden tidak akan jatuh juga.
Kalau dia menolak APBN.
Kan begitu ya.
Kan menggunakan APBN tahun sebelumnya.
Walaupun memang akan menjadi persoalan.
Karena standar biaya dan lain sebagainya sudah berubah.
Tapi maksud saya dalam sistem pemerintahan presidensil itu.
Jangan khawatir presiden gampang jatuh.
Nah, tetapi di sisi lain kita juga harus membangun budaya politik yang individual performance para wakil rakyat itu bisa kita titipin lah.
Jadi kalau kita mau menitipkan.
Misalnya anggota kalau di Amerika misalnya ya.
Itu dia mau nolak misalnya embargo senjata terhadap Indonesia.
Padahal partai lainnya nerima semua.
Bahkan presidennya menerima.
Tapi karena dia memperhatikan suara konstituen.
Yang kebetulan konstituennya tidak pro itu.
Dia bisa berbeda dengan partainya.
Dan tidak ada ancaman recall.
Kalau di kita kan berbeda, recall langsung.
Bisa dipindahin fraksi, bisa dipindahin komisi, bisa sampai recall.
Nah, recall itulah yang saya kira salah satu unsur.
Yang merusak sistem pemerintahan presidensil kita.
Selain kelakuannya.
Misalnya koruptif dan lain sebagainya.
Itu berat juga itu.
Itu dia yang membuat kemudian ketidakpercayaan.
Bukan ketidakpercayaan.
Apakah mungkin kita menitipkan sesuatu yang sangat penting dan sangat besar?
kepada orang orang yang tepat dengan sistem yang tepat
Dengan sistem yang wakil wakil rakyat itu lebih menjalankan individual performance dia.
Yang terakhir Bang Refli ya.
Dan kemudian terakhir Gusmis untuk menutup.
Banyak yang khawatir juga selain faktor faktor tadi.
Kembali traumatik juga Orde Baru.
Mungkin nggak ada penumpang-penumpang gelap?
Penumpang-penumpang gelap ketika keran amandemen ini dibuka.
Wah, ini kan selama ini ditutup.
Setelah 4 kali kemudian pintu dikunci.
Pertanyaan saya kenapa harus penumpang gelap?
Penumpang terang aja banyak.
Penumpang terang dan penumpang gelap yang memanfaatkan ini.
Seberapa mungkin bahwa GBHN ini kan terbatas.
Ada penumpang lain yang.
Saya membuat kajian.
Ini kan ada tiga kelompok di masyarakat.
Ada kelompok yang menginginkan kembali kepada Undang Undang Dasar 45 yang lama.
Dan itu menurut saya tidak relevan lagi.
Ada kelompok yang sudah merasa established dengan yang sekarang.
Karena itu tidak mau berubah.
Menurut saya juga harus kita gedor juga.
Nah, kelompok yang ingin ada penyempurnaan.
Kelompok yang ingin menyempurnakan sebenarnya ada beberapa hal yang perlu disempurnakan.
Dpd contohnya misalnya.
Dpd ini mau diapakan?
Nah, seberapa relevan?
GBHN atau DPD yang perlu dirubah misalnya? Kalau
Agenda prioritas misalnya.
Mana dulu yang menurut Anda?
Menurut saya yang paling nyata itu DPD.
Karena GBHN itu ada pintu lain.
Kan ada undang-undang misalnya.
Tapi kalau DPD mau ngapain ini?
Mahalnya minta ampun pemilihannya.
Tapi nggak ada gunanya hampir.
Padahal pilihan kepada DPD itu dua saja.
Dibubarkan atau dia diberikan kewenangan yang signifikan.
Jadi kalau amandemen yang sangat terbatas hanya untuk mengakomodasi mimpi GBHN ini menurut Anda juga nggak relevan juga?
karena banyak hal yang lebih prioritas
Saya kira tidak menjawab persoalan sesungguhnya bangsa ini.
Satu menit dari Anda.
Keraguan-keraguan yang tadi, kekhawatiran yang tadi, relevansi hukum dan.

saya tidak mengatakan yang khawatir
Lebih pada dari sisi paradigmatik susah diterima.
Begitu saya buka di Twitter misalnya kita akan main tema ini, banyak juga yang khawatir sosial media gitu.
Jadi itu paling tidak menyuarakan kekhawatiran kalau Refli Harun sih nggak pernah khawatir.
Banyak publik yang khawatir, Gus Mis.
Gimana Anda menjawab kekhawatiran?
Begini, kita dalam politik ini kan terlalu banyak politisi tetapi sangat sedikit negarawan.
Nah, kita kira-kira politisi itu harus dinaikkan makomnya menjadi negarawan.
Dengan cara dia melihat betul betul garis besar haluan negara.
Sehingga perdebatan perdebatan yang muncul di ruang publik bukan perdebatan perdebatan yang kosong.
Hanya bermain logika begitu.
Tetapi perdebatan perdebatan yang subtantif yang pada akhirnya mempunyai tujuan yang jelas, yaitu garis garis besar haluan negara.
Maka terlepas dari bajunya itu apa.
Menurut saya perdebatan bagaimana kita menaikkan derajat politik kita menjadi tadi itu negarawan.
Menjadi orang yang percaya bahwa negara kita negara yang besar.
Negara yang bisa bersaing dengan negara negara yang lain.
Itulah tujuan mulia, kalau dalam bahasa pesantrennya itu adalah al-maslahah.
Kalau ini saya menyerah.
Itu di luar kuasa kita berdua.
Ini ayat-ayat Tuhan. Saya taunya ayat-ayat konstitusi.
Cuma beliau yang ahli dan kita tidak bisa mengoreksi.
Ini kan banyak yang khawatir juga sebenarnya.
Ya, apakah ini sebenarnya ini.
Memang hanya untuk GBHN atau memang ada maksud maksud lain?
Misalnya ya untuk misalnya perpanjang masa presiden atau memilih tiga kali presiden.
Niatnya setulus itukah? Ya pasti.
Jujur karena kita singkat saja.
Tentu jujur karena Ibu Ketua Umum melihat bahwa dalam proses demokrasi langsung ini kita melihat begitu banyak visi misi.
Yang kemudian itu kadangkala tidak sinkron.
Antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Maka perlu diletakkan satu guidance, satu petunjuk, satu arah yang itu menjadi titik temu dari semua pemimpin.
Kalau pepatah Betawinya jaka sembung bawa golok gitu katanya.
Di atas sama di bawah nggak nyambung gitu ya.
Tapi nggak nyambung itu karena sumber daya manusia juga.
Nah, itu dia.
Makanya bagaimana kita percaya menitipkan sesuatu.
tidak hanya guidelines tapi sumber daya manusia
Buat Anda sistem apa?
Undang-Undang Nomor 25 Tahun 2004 tentang Sistem Perencanaan Pembangunan Nasional itu juga tidak relevan lagi.
Atau tidak berfungsi dengan baik.
Sehingga perlu ada suntikan antibiotik.
Ruhnya menjadi dia menjadi bagian dari konstitusi.
Konstitusi menjadi ruh yang lebih mengikat.
Meskipun tadi kata Bang Refli sebenarnya baju apa pun juga kalau memang mengikat justru mengikat gitu kan.
Itu yang harus dilakukan.
Itu akan menjadi pembahasan panjang dari tata.
Pjp itu tidak dibaca oleh kepala kepala daerah.
Tapi menteri juga jangan-jangan nggak baca juga.
Ya mungkin menteri harus telepon Refli Harun dulu.
Sehingga ketika ada kesalahan begitu nggak ada yang menegur gitu.
Nah, yang menegur saya berkali-kali produser saya yang ada di atas karena waktu kita sudah habis.
terima kasih banyak
terima kasih bang raffi terima kasih gusmis atas perbincangannya
Tentu saja ini topiknya masih entah bilang pendek, menengah atau jauh.
Tapi paling nggak publik perlu diwacanakan untuk hari ini.
Supaya kita aware dengan hal ini pro kontranya supaya menjadi hangat dalam publik.
Terima kasih Gusmis, terima kasih Bung Refli.
kami akan segera kembali di sojodera